Karena dia nanti yang akan menjelaskan.
Surat balik nama.
Atas penjualan tanah ini.
Iya, betul ya.
Memang harus segera dibalik nama.
Nanti aja balik namanya.
Benar, kamu mau pergi umroh?
Untuk sementara ini surat saya pegang dulu.
Surat tanah dan rumah ini.
Akan kamu jadikan mas kawin?
Jadi begini, Pak Haji.
Surat rumah ini adalah warisan dari almarhum ayah saya.
Kepada Pak Haji seharga 250 juta.
Mau jual rumah.
Atau mau melamar anak saya?
Dua-duanya, Pak Haji.
Maksud saya begini, Pak Haji.
Nanti 50 juta rupiah.
Dari 250 juta rupiah itu akan saya gunakan.
Untuk membiayai pernikahan saya dengan Sarmila.
Terus 200 jutanya?
Yang 200 juta akan saya gunakan untuk umroh.
Dan bulan madu di tanah suci.
Juta untuk bulan madu dan umroh.
Terus Sarmila sama kamu mau makan apa?
Nggak semuanya, Pak Haji.
Saya akan sisihkan.
Untuk membuka usaha penggilingan padi.
Saya mau tanyakan sama ibunya.
Kok bukannya tanya ke Mila sih?
Kan Mila yang dilamar.
Yang melahirkan kamu itu ibu kamu.
Harus menanyakan dulu pada ibu kamu.
Apakah dia setuju atau tidak?
Kalau ibu setuju ya.
Kita tinggal tanya.
Sarmilanya mau apa enggak nikah sama Salim?
Saya terima kawin dan nikahnya.
Sarmila binti Abdullah dengan mas kawin tersebut.
Udah genap 7 hari kita menikah.
Tapi sampai sekarang nggak ada tanda-tanda.
Ayah kamu akan membayar tanahku itu.
Kalau dia sampai ingkar janji gimana?
abang tenang aja ya
Tenang aja ya.
Ayah nggak.
Akan mungkin ingkar janji.
Kamu jangan ngomong tenang-tenang.
Gak ada yang gak mungkin di dunia ini.
Udah sana kamu pergi.
Tagih uangnya sama dia.
Kita butuh duit buat buka penggilingan padi.
Nanti aku tagih ya.
Lebih cepat lebih baik.
Kalau sampai ayah kamu ingkar janji.
Kalau sampai dia nggak bayar,
Status kamu di rumah ini akan berubah.
Kamu gak akan lagi jadi istriku di sini.
Tapi kamu akan berubah menjadi pembantu rumah tangga.
Karena satu-satunya alasan aku menikah kamu cuma
Supaya ayah kamu mau beli tanahku.
Kalau nggak buat apa aku kawin sama kamu?
Ya ampun, Bang.
Kita itu baru 7 hari menikah, Bang.
Aku ini sekarang udah jadi istri kamu.
Yang akan menentukan pernikahan kita bertahan lama atau tidak.
Adalah sikap kamu.
Kalau kamu tunduk dan patuh.
Kita akan bertahan.
Udah cukup, Bang, cukup.
Gak usah dilanjutin lagi.
Aku udah ngerti, Bang.
Aku sebagai istri kamu.
Pasti akan tunduk sama kamu, Bang.
Sengaja ayah membawa Pak Komarudin ke sini.
Untuk menjadi saksi.
Atas pembayaran surat rumah.
Ini uang 200 juta.
Ini surat perjanjian jual belinya.
Kamu tanda tangan.
Tapi uang yang saya terima.
Cuma 200, Pak.
Kan kamu pernah bilang yang 50 juta untuk biaya pernikahan.
Ya, tapi mestinya tertulisnya ya 200 aja.
Sesuai yang saya terima, Pak.
Baca dulu semuanya.
Di situ ditulis 200 juta dibayar tunai.
Dan 50 jutanya dibayar sebagai uang nikah.
Pak, Bapak itu cuma sebagai saksi di sini.
Gak usah lah ikut-ikut ngomong.
Ini urusan saya sama mertua saya.
Saya yang meminta Pak Komarudin untuk membuat akte ini.
Karena dia nanti yang akan menjelaskan surat balik nama atas penjualan tanah ini kepada Ayah.
Iya, betul ya.
Memang harus segera dibalik nama.
Nanti aja balik namanya.
Kamu mau pergi umroh?
Untuk sementara ini surat saya pegang dulu.
Yang aslinya surat ini dipegang sama pembeli.
Salinannya dipegang sama pejuang.
Ini buat kamu.
Sepertinya Pak Komarudin bisa menjadi duri dalam daging terhadap rencanaku nanti.
Nanti kalau udah dipisahin ya.
Kamu masih mengurus penggilingan padi ya?
Kapan kamu berangkat umroh?
Ini aja saya masih kekurangan modal.
Saya butuh tambahan 50 juta lagi buat beli mesin slab.
Kira-kira ayah bisa bantu saya nggak?
Maksud kamu, kalian tidak jadi berangkat umroh?
Emangnya ayah gak denger?
Tadi kan Bang Salim bilang dia tuh masih kurang modal.
Apalagi buat umroh sih.
Mendingan ayah tuh bantu Bang Salim untuk tambahan modal.
Kalian itu sudah 1 tahun lebih menikah.
Harusnya kalian itu tunaikan dulu ibadah umroh.
Supaya usaha kamu berkah.
Kalau begini caranya.
Sampai kapan pun ayah bantu.
Tidak akan pernah cukup.
Dunia itu tidak akan pernah puas.
Makanya kalau punya niat baik.
Apalagi yang berhubungan dengan Allah.
Ini malah niat umroh ditunda dulu.
Di membangun pabrik.
Kenapa jadi dimasalahin sama ibu?
Karena waktu kamu mau menjual tanah.
Kamu sudah jatuh omongan.
Kamu mau menikahi Sarmila dan umroh.
Karena itulah saya mau membeli tanah kamu.
Karena saya tahu.
Harga tanah kamu itu kalau kamu jual ke orang lain.
Hanya ditawar 150 juta.
Ayah sudah membantu saya.
Juta. 50.
Juta untuk biaya kalian menikah.
Dan 50 jutanya lagi untuk biaya kalian umroh.
Tapi setelah kalian menerima uang itu.
Bella nggak jadi umroh.
Semua uangnya dipakai untuk membangun pabrik penggilingan padi ini.
Sekarang terserah Bang Salim dong.
Mau uangnya itu dipakai untuk apa?
Kalau ibu dan ayah nggak mau ngasih tambahan modal.
Gak usah ikut campur urusan kami.
Sekarang urus masing-masing.
Kamu itu semenjak menikah dengan Salim.
Kamu berani sekali meninggikan suara kamu.
Sama ayah dan ibumu.
Ini didikan suami kamu.
Benar kata orang.
Seseorang yang awalnya kelihatan baik.